Ya udah, lu cari tukang risoles, beli satu, sono.
Lu yang beli, Tati. Kan lu yang makan.
Ani, makasih ya minumannya.
Oh iya, besok-besok kalau kamu butuh apa-apa.
Jangan nelpon Ojak, jangan nelpon Tisna, nelpon aja gue.
Gue selalu ada kok buat kamu.
Demi kamu, gue standby 24 jam kayak apotik.
Ih, Mas Pur apaan sih?
Iya, besok pagian ya.
Besok saya harus ngantar anak ke sekolah dulu, Mak.
Ya udah kagak apa-apa, abis itu langsung kemari.
Waalaikumsalam, Bang Herman.
Kok kagak ngabarin dulu mau kemari?
Abang kebetulan lewat daerah ini, jadi sekalian aja mampir.
Silahkan duduk, Bang.
Ada, Pok, baru mateng, banyak.
Iya, satu aja. Emang nggak boleh kalau cuma beli satu doang?
Alhamdulillah juga, Bang.
Tiap hari ada aja yang pesen.
Kalau begitu, Mai sibuk dong sekarang ya.
Ya, seperti itu dah, Bang.
Mai, abang belum makan.
Mai mau menemani makan siang?
Maaf bang, sebentar lagi Maya mau pergi pengajian.
Kalau Mai nggak bisa.
Kan masih ada lain hari, ya.
Nih, Mak, risolnya.
Kagak sama nih ukurannya.
Di abangnya semua ukurannya segitu, Mak.
Ya terus sekarang gimana?
Ini udah mau diambil.
Ditaruh di paling bawah.
Ntar kalau yang mesen komplain, kagak mau pesen lagi sama emak.
Lu yang mak salahin ya.
Ya Allah, Mak.
Gara-gara satu risol aja.
mak putri aku
Salam tapi.
Ada yang jawab. Maaf, ibu ini.
p tartu dari gua
Capek habis kerja, cari duit buat jajan kamu.
Pak, masih ada yang harus dibicarakan tentang restoran itu.

Jadi ke tempat Ani.
Jadi, tapi gue nggak jadi makan.
Tadi gua ajakin makan bareng, kata lu makan bareng sama Ani.
Tadi gue ngajakin Ani, tapi Aninya nggak mau.
Terus emang sekarang lu gak lapar?
Lapar, tapi udah gak selera.
Ya kalau lapar makan lah.
Males yo, Jak. Gue udah gak selera.
Terima kasih, Bunga.
Kalau nggak ada yang mau disuruh lagi, Bunga mau ganti baju.
Bapak masih mau nyuruh Bunga?
Kamu ganti baju dulu sana.
Ibu sudah hitung resikonya.
Ya, kalau bulan-bulan awal pasti kita banyak pengeluaran, Pak.
Tapi misalnya nanti orang sudah tahu rasanya enak.
Ibu yakin di bulan ketiga kita pasti laku dan balik modal, Pak.
Bapak lihat dulu ya hitungan Ibu.
Rawa bebek 12.
Ya mau narik lah.
Lu tadi kan udah, sekarang giliran gue.
Katanya tadi lo males.
Ya habis gitu makan.
Gue males yo, Jak. Udah gak selera.
Pak, masih ada yang belum dipikirkan, Pak.
Nama restorannya apa ya, Pak?
Supaya makanannya terkesan enak, kita kasih nama Salero Rajo.
Selera para raja.
Kenapa indak Salero Ratu?
Memang selera makannya lebih bagus Ratu.
Ya, ibu indak tahu sih lebih bagus mana selera makannya ratu atau rajo.
Ya sudahlah, terserah ibu saja.
Ya, kalau bapak terpaksa, ibu indak suka.
Ibu sama bapak ribut-ribut saja.
Diam kamu, Bungo.
Supaya kita nggak bertengkar soal nama.
Mending kita gabung aja namanya.